Ian lagi kena musibah, Pak.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kok saya nggak tahu?
Dia habis dikeroyok sama geng Falcon.
Dan sampai masuk rumah sakit.
Kita harus ngejenguk Ian Donat.
Kita harus samperin Ian ke rumah sakit, Donat.
Iya, banteng bener banget itu.
Ini lagi sama anak anak aja.
Oh, jadi gini.
Tadi tuh Bu Dona kan telpon aku.
Bu Dona bilang mau bikin acara perpisahan gitu, Boy.
Ya nggak usah terlalu meriah.
Ada kenang-kenangan buat kita semua.
Nah, aku kan tadi udah teleponin cewek-cewek.
Sekarang aku telepon kamu.
Mau ikut bantu kan?
Oh yaudah nanti aku bantuin deh.
Oh ya, terus.
Sekarang sih kita udah ketemu sama Om Bagas.
Dan semuanya aman.
Jadi kamu tenang aja ya.
Yaudah deh kalau gitu.
Bu Dona tuh mau ngadain pesta perpisahan sama kita.
Dan dia minta bantuan gue.
Lo mau bantuin gak?
Oh, ya pastilah.
Gue juga mau bantuin Boy kalau diajak makan-makan apalagi.
Kalau gitu gue duluan ya.
Aduh, blebeb mani.
Deposito naon sih sebenarnya?
Aduh, belum mana panas deui.
Tidak kasihan euy si Akang Ewok sama Neng Keti geuningan.
Ini kan panas nungguin sang kekasih.
Aduh, untung aja bawa cemilan.
Sok atuh Akang. Lama-lama saja.
Pokoknya Neng Keti mah tidak akan pantang mundur.
Neng Keti mah tungguin di sini.
Dudukin motor Akang.
Gak akan pulang sebelum menaklukkan Akang Ewok.
Mau berapa lama deposito?
Eh, euweuh leueutnya geuningan. Iya ngadeg.
Jangan banyak-banyak, ntar kering.
Demi cinta ieu mah.
Kabarnya? Baik, baik, Pak.
Atau jangan manggil bapak.
Itu saya pan brother dia anak motor. Aduh.
Iya mah samanya ini mah.
Ya udahlah, bebas.
Mau manggil apa juga terserah lah.
Nah, kalau brother mau, saya mau pakai kaos.
Brother nih tukeran sama kaos saya.
Nah, setelah ditukar, saya minta kamu.
Anterin ibu-ibu tuh yang di parkiran sana.
Tuh yang di dekat motor besar saya tuh.
Nah, kamu bawa nanti, kamu anterin nanti ya.
Aduh, tapi saya sedang bekerja, Pak.
Ih, banyak tapinya ini teh.
Nah, tapinya saya gantilah sama ini nih.

Mau, mau, mau, mau.
Ah, meni hejo kalau 300 ribu.
Sok lah.
Brother.
Kita tukeran aja lah kalau emang udah.
Eh, jangan di sini atuh.
Biar sesama biker juga kita harus sopan santun atuh.
Depan nanti kelihatan awewe.
Ayo di dalam aja lah.
Iya, Pak. Baik, Pak. Ayo. Iya, Pak.
Sama supirnya Reva.
Tapi gue sempet bilang ke dia.
Kalau yang gebukin Ian itu bukan kita.
Kalau kayak begini kan gue seneng banget.
Kita bisa sekali pukul dapat dua lalat.
Dan bakalan tangan kita.
Nggak akan ada yang nuduh kita.
Bakalan kena batunya adalah.
Emang licik banget, men.
Nggak ngeliat? Ya. Kok di
Ruangannya gak ada tuh.
Mas B juga ya?
Kamu ngeliat Pak B ke mana nggak?
Kalau nggak salah Pak Bay naik motornya Ajis atau siapa gitu.
Oh yaudah, makasih ya.
Permisi ya, Bu.
Naik motor Ari atau siapa gitu.
Dalam rangka apa naik motor?
Kan Mas B gak suka naik motor.
Mas, abis dari mana kok naik motor?
Cuman waktu Mas lihat di handphone, jalanan macet.
Maka Mas minjem motor punya siapa tadi si Ari itu.
Terus kamu sendiri dari mana?
Aku tadi abis ke dokter buat check up ke rumah sakit tuh.
Soalnya aku mau lihat kesehatanku seperti apa.
Ya.
Mana nih?
Katanya udah ada pada muda.
Oh, ini dia.
Nah, tuh dia tuh.
Gak nyasar kan?
Iya, nggak nyasar kan?
Bilang aja Amir Khan.
Baru mau dikasih tahu.
Cowok-cowoknya pada ke mana nih?
Bentar lagi paling, Pak.
Nanti mereka nyusul.
Ya, baru aja dibilang.
Kok nggak kelihatan?
Ian lagi kena musibah, Pak.
Kok saya nggak tahu?
Dia habis dikeroyok sama geng Falcon.
Dan sampai masuk rumah sakit.
Kita harus ngejenguk Ian, Donat.
Kita harus samperin Ian ke rumah sakit, Donat.
Iya, banteng bener banget itu.
Perasaan namanya Ibu Dona tuh Dona deh.
Kok bisa jadi donat?
Sayang dong bagus-bagus namanya Bu Dona jadi donat.
Donat itu bukan sembarang donat.
Donat itu ada artinya.
Saya itu suka makan donat.
Jadi donat itu sudah menjadi bagian dalam diri saya.
Begitu juga Bu Dona.
Sudah menjadi bagian dalam diri saya.
Saya menjadi bagian dalam diri Bu Dona.
Ya ampun Pak Amir, Bu Dona.
Romantis banget ya.
Kita aja yang muda-muda kayaknya kalah deh.
Ada lagi, ada lagi.
Donat itu artinya.
Saya kepo deh.
Tadi Bu Dona kan manggil Pak Amir.
Banteng tuh apaan sih?
Ada singkatannya sih sebenarnya.
Mau dikasih tahu nggak?
Bang Amir ganteng.
Pak Amir, Bu Dona.
Romantis banget ya.
romantis banget ya
Aduh, Pak Amir, kayaknya kalau soal percintaan saya harus belajar dari Pak Amir nih.
Gak usah ngebahas soal percintaan.
Percintaan itu dibahas kalau kalian sudah sah.
Nah, sekarang yang perlu dibahas.
Mendingan kita mulai aja rapatnya.
Yaudah yuk masuk yuk.
Ini.